Seekor mamalia jenis paus Kamis siang ditemukan nelayan Pantai Kelapa Panyuran Tuban dalam kondisi mati.
Bangkai paus yang diperkirakan berusia sekitar 1 tahun itu ditemukan tersangkut jaring ikan nelayan.
Inilah bangkai paus yang tersangkut jaring ikan nelayan pesisir utara Desa Panyuran, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban, Kamis siang.
Mamalia ini terbawa sampai ke pantai sehingga terpaksa dievakuasi nelayan ke daratan.
Terdapat sejumlah luka pada tubuh paus yang diduga akibat tersangkut besi jaring, bahkan di bagian matanya mengeluarkan darah.
Fenomena paus tersangkut jaring ikan nelayan seperti ini bukan kali pertama terjadi di pesisir Tuban.
Gerombolan paus kerap melakukan perjalanan melintasi pesisir Tuban.
Untuk migrasi saat pergantian musim.
Sehingga sering terjadi paus tersangkut jaring yang dipasang nelayan untuk menangkap ikan di tengah laut.
Agar bau bangkai paus ini tidak mengganggu warga dan pengunjung pantai, sejumlah nelayan akan menguburkannya di darat.